Pramoedya Ananta Toer, sastrawan Indonesia kelahiran 1925. Namanya begitu terkenal pada dekade 80-an.
Kala itu, Tetralogi Buru, karya fenomenal yang lahir saat Pram diasingkan di Pulau Buru, mulai diterbitkan.
Salah satunya ialah buku yang berjudul Bumi Manusia.
Banyak menyinggung mengenai feminisme dan kehidupan pribumi pada zaman Belanda.
Bumi Manusia sering dipentaskan di panggung teater.
Namun yang berbeda, di tahun 2018 ini ceritanya akan diangkat ke dalam film.
Sudah banyak tawaran asing untuk mengerjakan buku Pram itu untuk difilmkan.
Kemudian lama-lama berpikir gitu, kenapa bukan orang Indonesia gitu.
Kemudian Pram bilang kalau ada orang Indonesia yang berani.
Saya akan berikan.
Sementara Hanung Bramantyo yang didapuk sebagai sutradara mengaku.
Bumi Manusia merupakan salah satu obsesinya sejak lama.
Kini ia ingin memperkenalkan kembali karya-karya Pram kepada generasi milenial lewat filmnya.
Kesulitan yang paling besar di dalam film Bumi Manusia itu adalah.
Pertama, ini apa namanya, novel ini sudah memiliki fanbase.
Fanbase-nya itu ternyata para intelek.
Sementara penonton film Indonesia itu adalah penonton film, ya penonton film modern.
Ya kan, penonton film ini adalah era generasi milenial.
Nah, bagaimana kemudian caranya pemikiran Pak Pram ini bisa di-package.
Sehingga bisa dinikmati tidak hanya oleh para budayawan, sastrawan.
Tetapi juga oleh para generasi milenial.
Guna menjaring penonton milenial,
Iqbaal Ramadhan kembali digandeng untuk memerankan karakter utama bernama Minke.
Bukan rahasia lagi jika filmnya terdahulu sanggup menembus 6 juta penonton.
Meski menimbulkan pro kontra di kalangan penggemar Pram,
Iqbal optimis dalam memerankan tokoh sentral di cerita ini.
Kalau buat gue pribadi sebenarnya.
Bumi Manusia ini tanggung jawab yang besar banget di pundak gue.
Dan kalau buat gue, kalau
Sebenarnya apa pun karya gue.
Kemarin Dilan, Bumi Manusia.
Apa pun itu sebenarnya.
Yang gue lakukan ini.
Niat gue adalah untuk selalu menjadi justice untuk semua orang-orang yang memang menghargai dan mengapresiasi karya seni.
Mau itu musik.
Mau itu film.
Atau apa pun itu.
Karena ya sekarang lagi krisis lah menurut gue ya.
Karena menurut gue.
Karya-karya seni di Indonesia ini lagi krisis gitu.
Banyak yang terkenal tapi nggak ada isinya gitu.
Banyak yang disukain orang.
Tapi nggak mendidik, nggak bagus gitu.
Maksudnya nggak jadi apa-apa juga.
Dan buat gue.
Gua kalau bukan.
Dan harus gue karena nggak ada yang mulai gitu.
Berlokasi di syuting alam Gamplong, Sleman,
Rencananya film Bumi Manusia akan memulai syuting pada Juli mendatang.
Nah, yang saya pegang ini adalah replika dari buku Bumi Manusia.
Kira-kira akan seperti apa ya filmnya?
Kita tunggu saja.
Nadia Laras, Yogyakarta.